Untuk menebus dosa-dosa kamu.
Kalau papa mau marah sama mama, marah aja.
Mama terima, Mama siap dimaki-maki sama Papa.
Tapi tolong, Pak, Papa memikirkan dong masa depan Afif.
Kalau yang di penjara cuma mama dan papa nggak apa-apa.
Kalau Afif juga ada di dalam penjara, siapa yang akan menjalankan perusahaan kita?
Ayo kasih tahu siapa?
Masa depan keluarga kita, ada masa depan Afif.
Papa bicara sama Afif.
Papa tidak mau mempengaruhi keputusan dia lagi.
Tadi Mama sempat nelpon Rafiq ya.
Tapi dimatiin sama dia.
Sebentar. Enggak, Mama nggak usah telepon Om Rafiq lagi.
Kita udah gak butuh dia, Ma.
Cukup aku sama mama yang menangani masalah ini.
Gak ada Om Raffi.
Mungkin Om Arta yang menyuruh Afif ke sini.
Kalau gitu biar mama aja yang buka.
Dan please my baby, kamu nanti harus terlihat jual mahal.
Biar mereka kapok.
Oke, Mama, aku akan jual mahal.
Om, Cynthia ada di dalam lagi makan.
By the way, Tante mau ngucapin terima kasih sama kamu.
Karena ide kamu brilian.
Semua berjalan dengan lancar.
Hai Reno.
kamu kagum kan sama etni ngaku

Gelas kayak gini yang kamu lempar ke Bella.
Dan itu adalah bagian yang paling mengasyikkan dari kejadian.

Kamu udah ngelukain Bella.
Kamu tahu aku menyayangi dia.
kamu tau aku peduli sama dia
Tahu aku peduli sama dia.
Kamu udah ngelukain Bella.
Sekarang kamu harus bayar mahal untuk itu.
Kan kamu yang bilang sendiri.
Bahwa semuanya harus terlihat nyata.
Dan Cynthia benar.
Cynthia sudah melakukannya dengan tepat.
Dia aktingnya total.
Sampai semuanya percaya.
Tante mau semua orang percaya.
Mama apaan sih, Ma? Ini banyak banget. Kalau nanti aku
Gimana? Oh no.
Semua orang akan percaya.
Kalau nanti aku kenapa-napa gimana?
Oh no.
Semua orang akan percaya.
Aku tinggal kirim ini ke Om Arta.
Drama kalian selesai.
Dan permainan kamu juga akan selesai.
Afif akan kembali ke pelukannya Bella.
Dan kamu gak akan pernah mendapatkan Bella lagi.
Kamu pikir kamu bisa mengancam aku?
Buat aku lebih baik melihat Bella jatuh ke pelukan Afif.
Daripada aku harus melihat Bella dilukai oleh orang lain.
Tante setuju sama kamu.
Tidak seharusnya Bella dulu.
So please, Cynthia.
Jangan pernah ulang lagi.
Aku ngaku aku salah.
Aku gak akan mengulanginya lagi.
Aku tahu aku udah keterlaluan.
Seharusnya kamu tidak pernah melakukan itu.
Kamu jangan sakiti Bella.
Jangan pernah ngulangin lagi.
udah jam delapan empat puluh lima
Laura cuma ngasih waktu sampai jam 9.
Yang terjadi, terjadilah.
Nanti semua orang akan membicarakan keluarga kita, Pak.
Mereka semua akan mentertawakan kita.
Karena kita sudah membiarkan.
Mantu kita mencoba bunuh diri.
Malu dong, Pa.
Apa yang dikatakan Afif itu benar, Ma.
Kalau kita menuruti permintaan mereka,
Itu sama saja dengan kita menyerap.
Pada pemerasan yang mereka lakukan.
Dia akan melaporkan ke polisi.
Dia akan menjebloskan papa, mama, dan Afif.
Gak mungkin dong.
Kalau itu semua terjadi, Pa?
Kalau memang harus dipenjara, ya penjara aja.
Untuk menebus dosa-dosa kamu.
Kalau papa mau marah sama mama, marah aja.
Mama siap dimaki-maki sama papa.
Papa memikirkan dong masa depan Afif.
Kalau yang di penjara cuma mama dan papa nggak apa-apa.
Kalau Afif juga ada di dalam penjara.
Siapa yang akan menjalankan perusahaan kita?
Masa depan keluarga kita, ada masa depan Afif.
Papa bicara sama Afif.

Papa tidak mau mempengaruhi keputusan dia lagi.
Mama dulu berhasil meyakinkan Afif untuk menikahi Cynthia.
Kenapa bukan mama aja yang meyakinkan dia?
Afif, Mama mohon sama kamu jangan seperti ini dong, Nak.
Ma, berapa kali sih Afif harus bilang?
Kalau hati aku itu hanya untuk Bella.
Udah lama.
Sandiwara ini hentikan aja semua.
Biarin aja Tante Laura.
Masalah, Mama akan ikutin kamu. Mama sangat sayang sama kamu, Afif. Tapi coba.
Pikirkan gimana papa kamu dibawa ke kantor polisi.
Lalu kamu pikir apa papa kamu akan kuat seperti itu?
Dimasukkan ke dalam penjara.
Dia akan meninggal dan dia akan malu.
Semua orang tidak ingin masuk penjara, Afif.
Begitu juga dengan papa kamu.
Jangan biarkan papa kamu meninggal dalam penjara.
Masa kamu lebih membela mencintai perempuan itu daripada papa kamu sendiri?
Jangan seperti itu, Nak. Jangan.
Kamu kan tahu.
Papa kamu baru aja sadar dari koma, Afif.
Dokter bilang kondisi papa kamu itu belum pulih, belum sehat, masih lemah.
Papa kamu belum bisa terima goncangan atau sesuatu yang mengagetkan.
Jantungnya masih sangat lemah, Afif.
Kalau tiba-tiba mendengar tuntutan dari Tante Laura.
Kamu tahu kan Tante Laura orangnya seperti apa?
Akan kaget terus terjadi sesuatu dengan papa kamu.
Aduh, Afif jangan, Afif.
Jangan biarkan itu terjadi.
Akan bersujud.
Mama akan bersedia.
Jangan kayak gini dong.
Afif, selamatkan papa kamu, Afif.
Afif akan ikutin semua mau mama.
Kasih Afif, Mama tahu kamu anak yang sangat baik.
sudah tiga warm anderenya selesai singkat panjangnya tanpa laparan